Kami informasikan kembali, Gubernur Ahok menyebut ada yang terus berusaha mengganjal niatnya.
Untuk maju di pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jakarta 2017 melalui jalur independen.
Hal itu diungkapkannya setelah muncul kabar bahwa dukungan bagi calon independen harus bermaterai.
Meski kabar ini salah dan telah diklarifikasi oleh KPU.
Ahok juga menyatakan siap bila tidak dapat mengikuti pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017.
Ia mengajak masyarakat memilih pemimpin yang berani melakukan pembuktian terbalik atas harta yang dimilikinya.
Aduh, aku sih masa bodoh lah, KPU mau bikin apa pun.
Pokoknya selama peraturannya, kalau semua pendukung materai, kalau sejuta 6 miliar loh.
Saya sih udah pikir santai saja lah.
Kalau sampai keluarin KPU mesti ada materai.
Yang terkumpul berapa saya kumpulin.
Terus kalau dia bilang saya tidak boleh ikut gara-gara nggak ada materai, ya sudah nggak usah ikut.
Kan mereka semua maunya.
Saya nggak jadi gubernur kan?
Saya sampai Oktober 2017, saya akan beresin Jakarta semampu saya.
Habis itu silakan pesta pora.
Orang yang pengen banget jadi gubernur.